Dan sudah bersama kami adalah mantan narapidana di Rutan Makobrimob Kelapa II Depok, Pak Sofyan Sauri.
Jika Anda mengikuti breaking news kami kemarin, saya juga sudah sempat berbicara dengan Pak Sofyan.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami datang ke studio pada sore hari ini.
Yang pasti kami sekarang ingin menanyakan karena Pak Sofyan berada di sana, TKP-nya di Makobrimob.
Yang pertama kali akan saya tanyakan adalah Pak Sofyan soal ini denah Makobrimob. Ini.
Ini adalah denah yang kami miliki, kami himpun dari berbagai sumber.
Apakah seperti ini juga yang sesuai dengan ingatan Anda atau ada yang berbeda, Pak Sofyan?
Ya, benar seperti ini.
Benar seperti ini. Jadi Pak Sofyan juga bisa ikut bergabung mencoret di sini.
Jadi bisa dijelaskan pintu masuknya dari sini.
Blok A ini untuk siapa, blok B untuk siapa, blok C untuk siapa, Pak Sofyan?
Ya, dulu di zaman kami.
Biasanya jika para umahat datang besukan itu melalui jalan raya penjagaan Brimob melalui sini.
Lalu dia jalan kaki, setelah lalu dia ke parkiran.
Depan ini ada lapangan Brimob besar.
Depannya itu ada Mako.
Sampai kemudian turun di sini, lalu kemudian ini ada pintu gerbang besi ya.
Kalau lihat di berita yang viral.
Silahkan dicoret aja Pak, nggak apa-apa.
Yang berita di viral, kita lihat ada anggota Brimob di sini sama di sini.
Itu sedang melihat kondisi di dalam.
Karena sepertinya kondisi ini dikuasai oleh para napiter ya, narapidana terorisme.
Nah, kemudian lampu sorot, saya lihat ada ini di sini ada mobil.
Mobil ini dia arahnya ke arah sini, mata sorotnya.
Dan itu terlihat memang kalau dari dalam foto-foto yang dimiliki oleh para napiter itu.
Kelihatan ada lampu sorot dari depan.
Jadi gambaran saya.
Kerusuhan ini kan sebetulnya dimulai dari Blok C.
Dari Blok C ya, dari ini.
Blok C dia teriak, kemudian disambut oleh blok B dan blok A.
Lalu kemudian mereka sama-sama menyerang melalui di sini ada lorong ini.
Ini lorong masuk ke sini, kemudian mereka menyerbu ke ruang penyidik sebetulnya.
Nah, di ruang penyidik inilah.
Tunggu dulu, Pak.
Di Blok C ini tidak ada.
Petugas yang berjaga sehari harinya, misalnya dijaga dua orang di sini atau berapa?
2 minggu yang lalu sebelum terjadi kerusuhan saya datang ke sana untuk membesuk beberapa ikhwan yang ada di Blok A.
Dan itu jelas, saya cuma hanya lihat penjaga ada 3 orang di sini.
Di sini tiga, saya tulis ya Pak ya.
Karena saya bertemunya di sini dengan Ikhwan-Ikhwan di Blok.
Sini kosong, kemudian?
Ada satu dua dari Densus saja.
Jadi ada Provos Brimob 3 orang atau anggota Brimob.
ada densus delapan puluh delapan
88.
Kemudian kalau di sekitar sini Anda sempat ke sini tidak?
Ya, jadi setiap blok ini ada sekitar 8 kamar.
8 kamar bentuknya begini kamarnya.
bentuknya bagaimana silahkan dicoret aja langsung pak
Ini seperti ini.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Jadi mereka sepertinya menjebol keluar pintu dari sini.
Lalu masuk lorong, lalu mereka mungkin pertama kali ke ruang penyidikan.
Karena pada waktu itu memang sedang ada penyidikan.
Tiga orang yang baru ditangkap di Bogor.
4 hari sebelumnya ya?
sekitar dua hari itu kalau tidak salah
dua hari sebelumnya ya
Dua hari sebelum ini mereka baru diperiksa.
Kalau tidak salah ada 9 penyidik.
Di?
Pada saat kejadian.
Pada saat kejadian.
Konfirmasi lagi sebentar.
Di masing-masing blok tidak ada petugas yang berjaga.
Saya memang tidak, biasanya memang tidak ada.
Biasanya tidak ada penyadap.
Gitu karena.
Bahkan di depan pintu pun tidak ada.
Di depan pintu sini tidak ada?
Tidak, tidak ada.
Cuma kan orang udah mafhum.
Ini kan lokasi asrama Brimob.
Penjaganya sudah ketat di depan.
Cuma mungkin.
Menurut saya, asesmen tentang bangunan penjara ini ideal atau tidak itu yang harus dipertanyakan.
Pembatas antara satu kamar dengan yang lainnya ini tembok ya berarti Pak Sofyan?
Tembok, kemudian yang dikatakan jeruji dijebol itu yang mana?
Depan-depan ini atau?
Menurut saya ini yang dijebol ini kan ini pintu-pintu nih.
Ya, pintu-pintu itu jeruji ya?
Nah, ini kadang komunikasi melalui sini ya.
Ikhwan depan dengan.
Kamar ada berapa orang, Pak?
Hitung saja misalnya ada 100.
Lah, itu 160. 160.

Oke, sekitar 50-an?
Bagi 3 sekitar 50. 80. 80. 80 kali 3 100.

delapan kayak tiga dua puluh empat pak
Itu nanti bagi aja 8 kamar.
Isinya.
Ya, Anda bisa bayangkan ruang yang kecil, kalau menurut saya problemnya karena memang.
Taruhlah ini 10 ya, berarti artinya satu ini ada 80. Oke.
Ya 10, 8 sampai 10 orang ya dalam satu kamar ya.
Dalam satu kamar itu.
Dalam satu kamar.
Dan menurut saya itu sempit sekali dan itu problem pertamanya menurut saya.
Berapa luas ruangannya, Pak?
Masih ingat kamarnya berapa luasnya?
Kalau menurut saya sekitar.
Ruang makan di sebelah mana, Pak?
Makan mereka nggak pakai meja makan, nggak pakai apa.
Mereka biasanya.
Ada bersama.
Biasanya ada, bukan ruang bersama.
Jadi makanan tuh ada penjaga yang biasa masukin makanan.
Lalu nanti dibagi tiga bagian.
Blok C berapa, blok ini berapa, jumlahnya berapa.
Bungkus nasi makan di situ mereka.
Dapat minum dari situ.
Nanti biasanya ada petugas.
Kan di kamar Mas.
Makan makan masing-masing.
Kemudian ada petugas apa, Pak? Dilanjutkan.
Ya, ada namanya semacam petugas piket.
Nah, petugas piket ini diambil dari ikhwan-ikhwan yang di dalam penjara.
Dia biasanya 2-3 orang.
Dialah yang misalnya.
Misalnya penghuni minta air panas, ntar dia yang ambilin air panas.
Mereka yang kemudian membantu.
Yang bagi-bagi di sini.
Air, bagikan minuman.
Gitu, tolong dan sebagainya seperti itu.
Bagaimana dengan makanan yang dikirim dari luar?
Ya, jadi begini.
Persoalannya sebenarnya bukan karena mereka kurang makanan, bukan.
Makanan dari Densus 88 itu sudah layak dan bahkan paling enak dibandingkan dengan lapas-lapas.
Tetapi persoalannya pada waktu itu ada.
nasi cadong itu isinya apa saja pak
Isi cadong tuh isi yang kualitasnya kurang enak lah, banyak pasirnya.
Kemudian kita telannya juga susah gitu kan.
Terus pakai ikan asin gitu.
Tapi kalau di sini tidak ada begitu?
Tidak ada begitu, dia standar.
Mungkin kalau menurut saya satu bungkus itu standarnya sekitar 15 sampai 20 ribuan gitu.
Jadi cukup enak gitu.
Nah, persoalannya ini kan ada umahat yang sebelumnya waktu itu jadwal besuk.
Tidak ada besukan, tapi akhirnya Ummahat ini menitipkan makanan ini kepada penjaga.
Biasanya di mana Pak kalau besuk bertemu dengan keluarga?
Biasanya mereka masuk, ini kan ada ruangan berjemur nih.
Mereka ada yang di dalam, ada yang di ruang ini, terus ada juga yang di dalam sekitar sini ya.
Di sini kan ada ruangan nih.
Jadi besuknya pun juga di blok masing-masing.
Blok masing-masing atau ada di sekitar situ, di lapangan, kadang di tempat berjemur gitu, tempat olahraga.
Di situlah pada mereka duduk-duduk di sini biasanya dan sebagainya.
Oke, artinya makanan berada di wilayah ini dan pada saat kejadian kalau misalnya dikatakan.
Mempermasalahkan soal makanan, kalau polisi mengatakan ada kesalahpahaman.
Tapi apa yang Anda ketahui pada saat itu?
Ya, jadi ada seorang ummahat, ya, ibu-ibu yang suaminya di dalam itu mengirimkan makanan.
Karena memang tidak jadi besukan pada saat itu.
Tetapi memang sepertinya quick responnya kurang ya dari petugas.
Sebetulnya tidak ada alasan untuk tidak mendistribusikan makanan yang dititipkan.
Paling pemeriksaan cuma berapa menit, biasanya memang dicek.
Karena dikhawatirkan sering terjadi kadang ikhwan zaman kita dulu suka menyelipkan di antara masakan atau nasi misalnya kartu memori, baterai, handset.
Atau kadang HP kebesaran.
Makanya kadang mereka ada yang protes kok diperiksanya terlalu ketat ibu-ibu.
Sebetulnya yang meriksa Polwan nggak masalah karena memang SOP-nya seperti itu.
Saya rasa tidak ada salah kalau mengatakan misalnya.
Densus mengadakan pelecehan atau apa.
Saya rasa enggak, emang standarnya seperti itu.
Kita kalau ke lapas itu juga sama, diperiksa semuanya.
Bahkan kita disuruh ganti sendal.
Karena dikhawatirkan ada masukin narkoba atau apa.
Saya rasa itu nggak ada masalah.
Bukan itu permasalahannya.
Saya rasa mungkin ada respon, quick respon dari petugas ini yang nggak segera mendistribusikan.
Bayangkan kok besukan siang atau sore.
Kok maghrib ditanya belum dikasih-kasih juga.
Itu problemnya.
Seharusnya petugas bisa segera memberikan.
Sampai kemudian si Wawan tadi.
Wamen itu mengancam dari Blok C.
Dia mengancam kalau Isa nggak diberikan.
Ini berapa jaraknya, Pak?
Bahkan bisa teriakannya Wawan terdengar Blok. Ya terdengar.
Pasti di blok C, blok ini karena dekat sekali, Mbak.
Ini paling 1 meter ya, 2 meter.
Hanya 2 meter ya?
Antar blok itu 2 meter.
Dan ini tertutup kan Pak, padahal temboknya?
Tapi juga masih bisa mendengar ke samping-samping.
Iya, teriak ini langsung direspon.
Apakah ruang tahanannya memang cuma hanya di sini?
Karena kalau di media ada yang menyebut bahwa ada tahanan yang tidak berada di blok A, B, C saja.
Tapi ada tempat lain.
Di depan ke arah utara terus.
Itu ada lapangan sekitar 300 meter itu ada tahanan juga.
Namanya tahanan provos kita menyebutnya.
Nah, saya pernah di dalam situ ketika baru pertama kali.
Apa yang berbeda?
Dengan di blok ABC?
Ideolog seperti Aman Abdurrahman, tokoh itu biasanya dipisahkan.
Karena dalam masa penyidikan khawatir karena Aman Abdurrahman ini ideolog.
Kalau dicampur di para anak-anak buahnya ini, dikhawatirkan malah terjadi kayak semacam universitas ya.
Madrasah jihad di situ jadi berkembang.
Nah, makanya dipisahkan.
Dan Aman Abdurrahman kan termasuk ustadz yang produktif.
Kitab-kitab, rilisan-rilisan Ansor Daulah dan lain sebagainya.
Akhirnya dia agak berjauhan.
Artinya khusus ya?
Ada khusus itu ada sekitar menurut saya.
Ada berapa orang di tahanan khusus itu?
4 kamar atau 5 kamar.
Ada sekitar 4 kamar.
Terakhir Anda tahu ada berapa orang?
Di situ?
Ada berapa orang di situ terakhir yang Anda tahu?
Saya 2010 waktu kasus Aceh.
Mungkin saya melihat ada sekitar 20 orang di blok yang sana itu.
Di blok utara itu?
Nah, sekarang kemarin akhirnya disebut oleh Wakapori.
Rutan Salemba Cabang.
Makobrimob. Itu apakah tempat yang sama atau hanya istilah tempat yang berbeda?
Atau hanya istilah penyebutan saja yang berbeda?
Ya, itu sebenarnya istilah saja.
Karena memang selama ini seharusnya ketika kita baru tertangkap.
Kita itu kepolisian atau Densus penyidik itu punya waktu sekitar 4 bulan.
Kasus ini apakah mau dilanjut pada tahap kedua.

kita harus mencari penyidik

Itu masih dikuasai.
Biasanya kalau tahanan baru tertangkap biasanya di Polres, di Polsek itu ada.
Nah, masa-masa ini sebetulnya kita menempati ini.
Nah, kemudian setelah itu.
Itu di titik itu makanya kemudian istilah Rutan Salemba cabang Makobrimob.
Padahal tempatnya sama Pak di sini.
Lalu kemudian setelah polisi selesai, biasanya polisi itu segera mendistribusikan para tahanan ini ke.
Kalau udah tahap kedua ke kejaksaan.
Biasanya menitipkan namanya rutan. Oke.
Itu sampai proses dia mendapatkan ketetapan hukum.
Yang tetap, ya kan, misalnya kena vonis berapa tahun.
Dan setelah itu baru dipindahkan ke lapas.
Nah, mereka ini sebetulnya dalam proses untuk menuju lapas.
Menerima mana lapas yang mau menerima mereka dan sebagainya.
Anda katakan tadi ada pembatalan jam besuk pada saat terjadinya kerusuhan.
Hari Selasa itu. Apakah ini biasa terjadi?
Oke, dan itu tidak ada informasi sebelumnya?
Ya, mereka kapan aja bisa batalkan.
Misalnya ada insiden, ada hukuman, misalnya ada yang ketahuan rusuh.
Atau sebagainya, mereka dihukum 1 bulan nggak boleh besuk.
Itu biasa aturan-aturan seperti itu. Gitu.
Atau misalnya ada yang mengatakan kepada sipir.
Ancaman. Ntar dihukum nanti sama.
Yang dihukum tidak boleh membesuk hanya orang-orang tertentu itu ya?
Tertentu kadang gitu.
Kadang ada peraturan.
Misalnya mau presiden mau datang ini, itu kadang 2 minggu nggak ada besukan.
dua ribu tujuh belas juga pernah terjadi yang sama itu juga berasal dari blockchain
Bukan 2017, masih 2000.
Tapi 2017 juga ada yang beredar di media November itu ya?
Ya, tapi tidak hancur-hancuran seperti ini.
Oke, kalau yang 2018 itu seberapa parah kondisinya?
Hampir sama dengan yang ini, hancur juga.
Waktu itu ada isu bahwa ada Al-Quran, sebetulnya bukan Al-Quran.
Sebetulnya ada pemeriksaan yang kemudian diisukan bahwa itu ada Al-Quran yang dilecehkan.
Dan tidak main-main. Peristiwa itu menyebabkan.

Sepertinya bukan di blok.
Saya nggak tahu di blok berapa waktu itu, saya lupa.
Tapi kemudian sehari berikutnya Polres Damasraya diserang, dibakar untuk respon itu.
Oke, jadi seperti bagian yang berentet.
Sekarang pertanyaan saya, seberapa mudah memasukkan benda-benda seperti telepon genggam?
Karena pada saat kejadian bahkan.
Yang menggunakan live dari dalam lapas, dari dalam rutan.
2 tahun terakhir saya melihat 1 tahun dan 2 tahun terakhir masuk barang-barang seperti HP itu memang sudah ketat.
Menurut saya ini warisan barang-barang 2015, 2014 yang memang masih disimpan, sengaja diwariskan.
Karena ketika dia pindah ke lapas itu kan steril, diperiksa lagi, nggak mungkin dia bawa HP.
Akhirnya ditinggalkan di sini.
Karena masukinnya susah.
Memangnya ada tempat untuk menyimpan itu?
Misalnya di kamar mandi, di balik-balik pintu, pintu kamar mandi bisa dibelah.
Banyak cara pokoknya.
Dan itu tidak dicek?
Sebetulnya ada rutin.
Rutin pemeriksaan, provos masuk dan sebagainya.
Tapi memang kita punya banyak cara lah bagaimana menyembunyikan barang-barang seperti itu.
Apakah ntar di WC, di
Kita sekarang jeda dulu, nanti setelah.
Jeda kita masih akan membahas.
Soal kerusuhan yang kemarin terjadi di Makobrimob.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Saya lanjutkan kembali perbincangan dengan mantan narapidana yang sempat berada di Rutan Makobrimob Kelapa II Depok 2010-2011 ya.
Pak Sofyan, seberapa sering sebenarnya petugas melakukan pengecekan?
Ya, sebetulnya standarnya memang 1 jam sekali mereka harus.
Harus kontrol ya.
Misalnya 1 jam sekali dia lihat keadaan.
Tetapi terkadang memang nggak seperti itu.
Kadang mereka hanya siang memberitahukan ada panggilan, ada yang dibon.
Baru dia datang, dia bukakan sendiri, tolong dipanggil, ada di ruang penyidikan.
Pada saat berkeliling itu mereka dengan senjata lengkap?
Enggak boleh.
oke tidak boleh ya
Nggak boleh bawa senjata.
Karena kalau senjata itu direbut.
Tapi biasanya sendiri atau berdua?
Idealnya memang berdua atau bertiga ya.
Tapi mereka kadang sendiri gitu. Dan itu.
Ya cukup resiko juga buat mereka.
Memang sedap-sedap ini ya.
Kalau jaga penjara ini apalagi tahanan-tahanan yang beringas begitu, itu juga cukup resiko.
Menurut saya kasian gitu.
Tahanan beringas maksud Anda memang begini karakteristiknya?
Ya, karakteristiknya seperti itu.
Lima anggota penyidik semua rata-rata lukanya juga rata-rata digorok.
Ada siksaan, ada benda tumpul dan sebagainya.
Ada yang ditusuk dadanya, ada yang ditusuk perutnya, ada yang kemudian tertembak kepalanya.
Itu menggambarkan memang menurut saya sadis.
Dan memang artinya mereka masih sangat sangat apa ya?
Memang masih dalam aslinya.
Maksudnya masih belum.
Masih sifat keras itu masih ada.
Sifat keras itu masih ada.
Masih.
Mereka memang militan ya.
Karena memang kalau kita lihat ISIS ini Ansar Daulah memang cukup cukup militan dalam masalah ini.
Dan sebagian besar mereka yang ditahan atau napi terorisme yang ditahan di sini adalah memang seperti itu karakternya.
Memang seperti itu karakternya.
Bahkan kalau menurut saya orang yang kalem sekalipun, yang kalem, dia soft, dia bisa masuk sini, dia akan jadi beringas.
Karena psikologi massa seperti itu.
Dia akan menularkan sifat-sifat beringasan itu kepada yang lainnya.
Sehingga semua menjadi sebuah semangat karena termotivasi dan sebagainya.
Saya ingin ajak Anda berbicara soal senjata yang kemudian sudah berhasil dirampas oleh Polri.
Tapi di sana ada beberapa hal sebenarnya senjata.
ada berapa hal
ada berapa hal
Di situ. Kemudian ada ada sangkur, sangkur, ada senapan angin.
Itu apakah betul itu semua barang barang milik Polri atau dari mana mereka mendapatkannya?
Jadi gini, ketika petugas Densus 88 menangkapi para teroris di beberapa tempat, pasti dia ambil juga barang bukti. Gitu.
Nah, barang bukti ini ternyata disimpan di ruang penyidik.
Oh, di sini ya.
Ya, di sini.
Termasuk kalau menurut saya mengenali beberapa senjata.
Yang kami miliki dulu.
Seperti misalnya AR-15, Army Look, Army Light itu ada M16-nya, kemudian ada MK3 brand, kemudian ada macam-macam.
Anda lihat itu dalam foto-foto yang beredar sekarang.
Di situ ada angka misalnya angka 7.
Ada angka 1 itu kode-kode senjata kasus Aceh yang dibuat oleh Ikhwan-Ikhwan ketika di Gunung Jantoy.
Lalu kenapa ceritanya kok bisa dipakai?
Jadi kalau perampasan gudang senjata itu salah.
itu menurut saya mereka nggak mungkin
gudang senjata ini jauh
Senjata jauh ya.
Agak jauh dan itu nggak mungkin.
Ini ada di gedung ini.
Di gudang barang bukti.
Penyidikan.
Ternyata barang bukti ini ada di sini.
Menurut saya ini ceroboh kali.
Nggak semestinya barang-barang bahaya itu disatukan dengan.
Berada dekat dengan, oke.
Ternyata betul mereka menguasai senjata, merampas juga dari anggota yang ke-9 ini juga mungkin mengambil.
Di nomor 3 ini ada pos Brimob, juga dilihat dari senjata ada MP
Saya lihat ada MP7 juga ada di situ dan saya lihat itu juga dirampas dari anggota Brimob.
Yang ada di depan penjagaan ini.
Pak Sofyan, akhirnya sekarang 155, 10 katanya terakhir, 10 katanya masih diinterogasi di lokasi.
Apakah itu juga yang Anda dengar?
Jadi begini, sebelum malamnya mereka telah berbaiat mati sebetulnya.
Kontrak kontrak mati, artinya mereka nggak akan mundur sedikit pun.
Tapi memang kan di antara ini tidak ada sebetulnya ada beberapa.
Bukan anggota ISIS.
Ada tangkapan-tangkapan yang mungkin baru pulang dari Turki.
Dia nggak bergabung dengan ISIS, tapi dia relawan.
Ada beberapa teman.
Ada beberapa juga kelompok kelompok yang berbeda tapi masuk pada kasus kasus teroris.
Dan mereka bukan ini.
Nah, mereka memang harus dipisahkan.
Nah, kemudian di antara mereka ini ada yang berbaiat mati.
Sebenarnya ada 30 pucuk senjata yang mereka kuasai.
Dan inilah yang mereka pegang.
Saya juga nggak tahu apa mereka berpengalaman.
Karena tiap butir peluru itu kan beda kalibernya.
Saya takut mereka bisa ngepas.
Nggak tuh antara kaliber 556, 4TJ atau 5TJ itu nggak, takutnya salah gitu.
Akhirnya sekarang 155 narapidana terorisme akan dipindahkan ke Nusa Kambangan.
Apakah itu menyelesaikan masalah menurut Anda? Ya, untuk
Saya rasa itu melalui pertimbangan yang dalam ya.
Dan salah satu yang minim resistensinya memindahkan 150 orang itu bukan ke blok-blok yang lain.
Atau dipindahkan ke LP LP lain.
Tapi yang efektif adalah memang ke Nusa Kambangan. Di sana.
Nusa Kambangan ada 5 lapas.
Ada LP Batu, ada LP Pasir Putih, ada permisan, ada narkoba dan sebagainya.
Saya rasa dari beberapa 5 LP ini mereka bisa dimasukkan 20, 20, 20 saya rasa.
Kecuali pasir putih sudah ada.
Saya rasa mereka harus menyiapkan infrastruktur.
Saya dengar memang Menkumham baru menyiapkan infrastruktur.
Dan itu nggak semuanya harus one man.
Itu susah sekali.
Kita sekarang bahas soal deradikalisasi.
Saya baca beberapa hal, Anda juga termasuk yang pada saat sempat mengikuti program deradikalisasi.
Pada saat itu apa saja yang kemudian program yang ditawarkan atau yang Anda jalani pada saat itu?
Napi yang baru masuk, proses sebelum dia mempunyai ketetapan hukum, ya.
Terus mereka belum masuk ke dalam lapas-lapas di seluruh daerah.
Mereka belum ada program derat sebetulnya.
Karena memang mereka sudah mendapatkan, sudah dibangun image-nya, frame cara berpikirnya.
Untuk menghindari seperti BNPT.
Padahal kalau menurut saya.
Sudah ada penolakan sejak dari awal.
Makanya sebenarnya derat itu ada hadir ketika mereka baru tertangkap.
Sebenarnya di sini sudah dimulai.
Sudah dimulai Pusdiklat.
Kalau sudah kecampur-campur yang tadi saya katakan.
Jadi radikal, yang radikal jadi ideolog.
Ini karena memang tidak punya.
Ini golongan mana, ini kualifikasinya bagaimana.
Ini berbahaya nggak? Ini tikus.
Atau singa, kucing atau singa.
Itu ada beda, di situ nggak punya.
Akhirnya ketika baru masuk.
Di lapas, lalu setelah.
Mereka pulang, mereka sudah.
Tidak punya ini lagi. Mereka sudah.
Punya daya imunitas untuk menghindari lembaga-lembaga.
Seperti itu. Maka saya rasa.
Harus ketika mereka pertama kali tertangkap.
Dalam penyidikan program darurat itu sudah.
Di samping itu ketika penyidikan.
Kita sudah bisa melihat profiling.
Asesmen tentang orang ini.
Baru kita bisa menentukan kebijakan apa.
Untuk itu harus dipisahkan.
Mana ideologi, mana yang cuma radikalis saja.
Karena dengan begitu.
Agar mereka tidak menulari.
Artinya sesegera mungkin.
Sesegera mungkin menurut saya seperti itu.
Mau tidak mau.
Anda Pak Sofyan, Anda nggak takut?
Bercerita soal hal ini kepada.
Saya kepada publik sejak dari kemarin.
Saya dari penjara sudah.
Aktif untuk melawan pemikiran-pemikiran.
Seperti ini dan saya juga mendapatkan ancaman-ancaman.
Pembunuhan. Bahkan saya dua kali.
Diracun oleh mereka. Tapi
Saya tidak putus asa.
Dan saya tidak patah arang.
Bahwa pemirsa ini berbahaya.
Mereka orang-orang psikopat.
Menurut saya kejam.
Dan ini kita berjuang.
Untuk menebus kesalahan-kesalahan saya dulu.
Bagaimana kemudian menanamkan bahwa.
Islam yang damai, Islam yang
Sesuai dengan rahmatan.
Alamin. Itu motivasi saya terbesar saya.
Oke, baik. Pak Sofyan.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia Newsroom. Terima kasih. Ya, assalamualaikum.